Ini dia warung tenda kekinian di kawasan BSD City, Tangerang, Banten.
Hampir seluruh bumbu resep hidangan di tempat ini dibuat homemade alias dibuat sendiri oleh sang pemilik kedai yang berasal dari Jepang.
Bahkan supaya cita rasa masakan lebih lezat dan otentik, sebagian peralatan masaknya juga didatangkan langsung dari negeri Sakura itu.
Akhirnya pesanan saya semuanya sudah datang.
Supaya selera Jepangnya lebih terasa, sang pemilik kedai menunjukkan caranya nih pada saya.
Pak Roni sebagai yang punya resep langsung dari Jepang, mungkin ada saran nih supaya saya makannya lebih enak, yang mana dulu yang harus dimasak nih, Pak?
Oke, kalau yang yakiniku ya, lebih baik mulai dari yang ada lemaknya dikit atau marinasi. Yang ada lemaknya.
Kalau untuk kematangan atau lama memanggangnya tergantung selera ya?
Bahannya segar, fresh.
Kalau saya sih Jepang bisa.
Matang, sedikit matang ya, medium rare.
Tapi kalau untuk masyarakat di sini mungkin mayoritas lebih suka yang matang.
Oke, dan ini kan perapiannya menggunakan areng ya, bukan kompor biasa.
Tara bomber saya panggang pertama karena dagingnya lebih tebal, kemudian menyusul wagyu dan yakiniku.
Daging segar ditandai dengan warna merah segar alami atau berwarna merah muda.
Ada aroma khas daging sapi dengan tekstur kenyal dan padat.
Nah, ini dia daging pertamanya sudah mateng, tinggal kita cobain pakai saus-saus homemade yang ada di sini.
Gurih banget, dagingnya empuk, kenyal, dan ketika digigit itu rasa juicy-nya kerasa banget.
Karena tadi pengaruh dari arangnya.
Ketika digigit, itu aromanya berasa banget, menambah cita rasa daging yang ada di sini.
Nah, berbagai saus yang tersaji memiliki cita rasa berbeda, ada asin, pedas, dan asam segar.
Boleh pilih sesuai selera.
Soal harga, enggak perlu khawatir karena ditawarkan mulai harga Rp25.000.
Keunikan makan di restoran ini tuh nggak sekedar makan aja.
Tetapi ternyata di balik mangkok
Tora Bomber milik saya tadi ada kartu nih, dan ternyata ini adalah games.
Nah, kartu ini isinya hadiah yang macam-macam, tapi kali ini saya dapat hadiahnya iced tea.
Tenda bernuansa Jepang ini memang hadir supaya lebih banyak warga yang bisa menikmati kuliner Jepang dengan harga terjangkau.
Dengan adanya Teras Japan ini adalah konsep tenda pertama Jepang dengan konsep dan pelayanan mutu kualitas makanannya.
Yang mungkin bisa disebut otentik.

Selain berbagai daging panggang, ada juga menu pilihan seperti ramen, gyoza, yakiniku, dan lainnya. Putih Van Pudi, Imam Muhairib, Tangerang, Banten.